Kamar Dagang dan Industri atau Kadin Indonesia mengapresiasi langkah Menteri Tenaga Kerja.
Yang mengeluarkan surat edaran tentang penundaan atau pembayaran THR.
Bagi pengusaha, surat edaran ini bersifat imbauan.
Agar penerima kerja dan pemberi kerja dapat berdialog untuk mencapai kesepakatan.
Jika tidak mencapai kata sepakat, Kadin menyatakan semuanya kembali lagi.
Ke peraturan perundangan dan pengadilan hubungan industrial yang berlaku.
Kadin juga meminta para pengusaha bisa transparan kepada pekerja tentang status perusahaan.
Untuk itu, pekerja diharapkan dapat memahami kondisi keuangan perusahaan di tengah situasi pandemi.
Sementara itu, Federasi Serikat Pekerja Logam Elektronik dan Mesin.
Menolak tunjangan hari raya dibayarkan dengan cara dicicil maupun ditunda oleh pengusaha.
Sesuai surat edaran dari Menaker.
Ketua Federasi Arif Minardi menilai surat edaran Menaker berpotensi dijadikan tameng.
Bagi pengusaha untuk melakukan penundaan THR.
Padahal sebenarnya perusahaan mampu membayarnya.
Tepat waktu.
Untuk itu, serikat pekerja mendorong dibentuknya crisis center yang berisi tiga pihak.
Agar perusahaan tidak menyalahgunakan surat edaran Menaker dalam membayarkan hak pekerja.
Di dalam undang-undang sudah jelas, sudah nggak perlu surat lagi.
Yang perlu itu pengawasan.
Itu yang diperlukan.
Yang kedua, saya pernah mengusulkan.
Bahwa.
Perlu dibentuk semacam crisis center.
Nantinya dengan crisis center juga dapat menyelesaikan permasalahan PHK.
Di mana banyak pekerja yang pesangonnya tidak dibayarkan sesuai ketentuan.
Tim Liputan CNN Indonesia.